Sandiaga Uno siap membantu Erick Thohir memperbaiki kinerja di Kementerian BUMN.
Kesiapan Sandi disampaikan sesaat setelah menghadiri Mukernas P3 Sabtu lalu.
Hingga saat ini mantan calon wakil presiden tersebut belum secara lugas menyampaikan perusahaan apa yang ditawarkan Erick.
Ia hanya menyinggung bidang yang akan dibantu terkait dengan asuransi.
Sandi pun memberi penjelasan tentang posisinya bukan sebagai pemimpin ataupun komisaris dalam perusahaan BUMN tersebut.
Saya sampaikan saya akan membantu beliau dan ya kehormatan kita untuk bisa berkontribusi kepada bangsa dan negara.
Namun bukan pada kapasitas pimpinan perusahaan, direksi atau komisaris, karena posisi saya yang aktif di bidang politik.
Dan sebagai kader salah satu partai politik tentunya BUMN itu harus bebas dari benturan kepentingan.
Harus bebas dari kepentingan.
Yang mungkin bisa dianggap sebagai kepentingan partai-partai tertentu.
Jadi saya sampaikan Pak Erick, komitmen saya untuk membantu.
Dan bidang asuransi ini kita khawatir ya ada kasus Jiwasraya dan ada kasus-kasus lain.
Jangan sampai ini menjadi salah satu trigger terhadap bubble yang nanti akan menjadi.

Tahun 2020.
Sebelumnya seperti dilansir detikfinance.com, sejak akhir November, rumor merapatnya Sandi ke BUMN sudah beredar.
Erick pun memberi tanggapan positif jika Sandiaga Uno bersedia membantu kementerian yang dipimpin Erick.
Seperti diketahui, Erick dan Sandiaga Uno ini telah bersahabat sejak mereka sama-sama mengenyam pendidikan di Amerika Serikat. Sahabat lama dipertemukan di sini. Selamat ulang
Dua pengusaha muda ini pun masuk kancah politik dalam 2 tahun terakhir.

Hubungan keduanya pun tetap akur meski keduanya di kubu.
Sandiaga Uno mencalonkan diri sebagai calon wakil presiden dengan pasangan Prabowo Sandi.
Minggu lalu saya setelah Sementara Erick Thohir, Prabowo Subianto maksud saya,
Sementara Erick Thohir ditunjuk sebagai ketua tim pemenangan Jokowi Ma'ruf.